Selasa pagi, selebritas Marcello Tahitoe atau Ello memenuhi panggilan Polda Jatim terkait kasus investasi bodong Memiles yang menyeret namanya.
Sekitar pukul 10, Marcello Tahitoe tiba di gedung Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Nama Marcello Tahitoe ikut terseret dalam investasi bodong Memiles yang dijalankan PT Kam dan Kam.
Hal itu dikarenakan ada namanya di Instagram aplikasi Memiles yang mengatakan bahwa dirinya tergabung sebagai member.
Marcello Tahitoe memenuhi panggilan Polda Jatim sebagai saksi. Hari ini saudara MT status sebagai saksi memenuhi pemanggilan penyidik. Artinya penyidik mendasari pada alat bukti awal, ya, pada alat bukti awal yang ada, maka kebutuhan penyidik dalam proses ini untuk mengambil berita acara keterangan sebagai saksi saudara.